Bagaimana kedaulatan energi dapat menciptakan keadilan sosial bagi masyarakat? Kami akan mengajak Anda untuk menguji gagasan para calon pemimpin negeri lewat para tim sukses dan juru bicara tentunya, dan kami akan mengulasnya bersama para narasumber kami malam hari ini. Yang pertama saya akan sapa ada Mas Angga Wira dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga. Terima kasih Mas Angga sudah datang dari dapilnya langsung ke CNN Indonesia tadi ya, di Cirebon. Oke, kemudian untuk membahas dan menguji apakah masuk akal dan apakah program-programnya juga reliable sudah dengan kebutuhan Indonesia akan energi sekarang, kita sudah ada Mas Imaduddin Abdullah, peneliti dari Indef.
Terima kasih Mas Imad sudah datang dan kami masih menunggu kedatangan dari Mas Agus Sari, salah satu jurubicara dari tim kampanye nasional Jokowi dan Maruf Amin.
Saya mau ke Mas Imad dulu sebelum saya akan nanti kita akan uji nih bagaimana kedua kandidat.
Ya, nanti Mas Agus juga akan menyusul kita. Bagaimana kondisinya dan apa tantangan paling besar kalau kita bicara mengenai persoalan energi yang nanti akan didebatkan di debat kedua nih?
Kalau kita melihat masalah energi, saya pikir adalah sebuah isu yang sentral ya dalam hal pembangunan di suatu negara.
Misalnya kita selama ini ribut misalnya masalah trade deficit dan sebagainya, rupiah melemah dan sebagainya.
Sebenarnya akar permasalahannya kan ada di energi, karena kita belum mampu untuk mencapai kedaulatan energi.
Sehingga kita mengalami trade deficit.
Yang sangat besar dalam hal kalau misalnya dalam hal trade, dalam hal barang mungkin kita masih positif surplus.
Tapi dalam hal migas kita mengalami defisit.
Ini artinya menjadi sumber permasalahan dalam hal rupiah dan ekonomi lainnya. Nah,
Justru jadi beban ya, energi itu jadi beban kita.
Nah, ini bukannya menjadi modal pendorong untuk kemajuan suatu ekonomi, tapi justru energi yang kita tidak dikelola dengan baik menjadi sumber permasalahan ekonomi lainnya.
Seperti rupiah yang sudah saya sampaikan tadi.
Memang saya pikir ke depan masalah energi ini menjadi masalah sentral karena bagaimanapun konflik di berbagai dunia utamanya adalah perebutan sumber energi.
Nah, ini Indonesia tantangan ke depan besar.
Jadi saya mencatat ada beberapa isu dalam hal sektor energi.
Misalnya dalam hal pertama adalah dalam hal supply and demand ya.
Kalau kita bicara ngomong masalah supply, berarti tentu kita bicara mengenai produksi.
Dan kalau misalnya kita bicara mengenai produksi, maka tentu kita harus menganalisis dari sumber energi yang utama bagi Indonesia.
Misalnya katakanlah minyak.
Sudah sejak tahun awal 2000-an kita sudah mengalami defisit dalam hal produksi dan konsumsi.
Jadi intinya kita lebih banyak konsumsi dibanding produksi gitu maksudnya.
Akhirnya kita berubah dari negara net eksportir menjadi net importir.
Dan harapannya kan dari pemerintahan sebelumnya maupun dari Jokowi, SBY dan pemerintah sebelumnya berharap lifting minyak ini mengalami peningkatan.
Sehingga bisa mengejar konsumsi yang memang secara alami memang terus mengalami peningkatan.
Tapi ternyata lifting minyak kita terus di bawah 1 juta barel per hari.
Yang mana membuat kita mengalami gap dengan konsumsi yang mencapai lebih dari 600 ribu barel per hari.
Yang ini membuat mau nggak mau kita bergantung kepada impor minyak.
Nah, kalau kita lihat data dari ataupun penelitian yang dilakukan oleh berbagai studi.
Misalnya saya mencatat bahwa negara yang memiliki ketergantungan dalam hal impor minyak sangat memiliki risiko.
Yang tinggi terhadap perubahan komoditas harga level global.
Jadi ada datanya menunjukkan bahwa negara yang mengalami ketergantungan terhadap impor minyak.
Dan kita punya problem besar untuk masalah itu ya.
Kita punya masalah di masalah produksi minyak.
Apalagi tantangan selain masalah minyak yang menjadi masalah bertahun-tahun dari rezim ke rezim.
Bicara pertama masalah supply. Yang
Berikutnya adalah masalah demand.
Nah, ini yang saya pikir jarang dibahas.
Karena kita selalu membahas masalah produksi, produksi, produksi.
Tapi kita belum membahas masalah konsumsinya.
Nah, padahal konsumsi ini penting karena bagaimanapun minyak ataupun energi lainnya adalah energi yang akan habis di suatu saat nanti gitu.
Dan kalau misalnya kita tidak mengendalikan dari aspek konsumsinya.
Ya pada akhirnya kita akan terus menjadi negara yang bergantung kepada energi energi yang tidak terbarukan ini.
Solusinya ada dua.
Pertama adalah konservasi dalam hal menurunkan konsumsi.
Apa namanya, energi.
Yang kedua adalah tentu mengembangkan energi terbarukan.
Sebenarnya Indonesia punya potensi yang sangat besar dalam hal energi terbarukan.
Mulai dari panas bumi, air.
Tapi sampai saat ini kita belum mengembangkan pada hal energi terbarukan ini.
Yang mungkin saya pikir ini menjadi isu krusial untuk dijawab oleh para capres dalam debat nanti.
Dan menurut Anda karena sektor energi tadi berhubungan juga dengan GDP, dengan komoditas lain dan juga keuangan negara.
Keuangan negara, betul.
Jadi ini memang sangat penting untuk dibahas dan juga apa strateginya untuk apa namanya menjawab hal-hal atau masalah-masalah tadi yang Mas Imad katakan.
Kita akan break dulu.
Kita akan tanya kepada Bang Angga Wira dan juga nanti Mas Agus Hari usai jeda berikut.
Tetap bersama kami.
Baik, Anda masih di layar Pemilu Terpercaya.
Dan kami masih menunggu kedatangan dari Agus Sari.
Tapi kita tadi sudah mendengarkan pemaparan paling tidak sepersepuluhnya lah.
Apa pemaparan masalah dari energi kita.
Kita akan tanya sebenarnya.
Bagaimana Prabowo Sandi menjawab tantangan-tantangan?
Dan apa sih yang ingin paling pertama, paling utama ingin diselesaikan kalau kita bicara mengenai energi?
2 menit untuk Bang Angga Wira.
Udah kayak debat presiden.
Jadi ada timernya. Ini ala-ala, Pak.
Jadi menurut kami selama 4 tahun pemerintahan Jokowi saat sekarang.
Ini tidak punya konsep yang jelas mengenai kedaulatan energi.
Tadi sudah disampaikan oleh panelis terkait mengenai kedaulatan energi kan adalah.
Bagaimana daya tahan daripada suatu negara untuk bisa menyelesaikan persoalan-persoalan energi yang ada di negaranya.
Seperti kita ketahui mengenai cadangan misalnya BBM sendiri ya.
BBM sendiri ini cadangannya sekarang hanya 20 hari.
delapan belas sampai dua puluh dua hari
Dan itu malah makin menurun dari era-era sebelumnya yang.
Pada era.
Sebelumnya pada era Orde Baru misalnya itu bisa mencapai 60 hari.
Nah, ini juga ini menjadi salah satu faktor juga yang menurut kami perlu dijadikan jalan solusinya.
Menurut kami adalah kurang seriusnya pemerintah dalam bagaimana memanfaatkan sumber daya alam kita.
Misalnya kelapa sawit dan lain sebagainya.
Yang itu bisa dijadikan bahan bakar nabati.
Itu belum menurut anda?
Ya belum ada.
Karena sebenarnya kalau sekarang program itu sudah berjalan.
Di saat harga kelapa sawit dunia itu anjlok.
Itu kan bisa dialihkan.
Menjadi sebuah cadangan untuk bahan bakar nabati.
Walaupun memang kalau kita lihat juga.
Di sisi lain misalnya kebijakan electricity kita juga.
Bagaimana PLN menurut saya kurang bisa melakukan kerjasama baik dengan dunia usaha.
Ingin terlalu mendominasi.
Padahal kan harusnya bisa mengajak stakeholder lainnya untuk bekerja sama dengan baik.
Bukan malah mengakuisisinya lebih dalam.
Itu ya kemudian.
Waktunya masih ada.
Tapi udah cukup ya Bang Angga ya.
Mas Iman, ada apa yang ingin Anda pertajam?
Sebenarnya saya pikir seperti yang sudah saya sampaikan di awal ya.
Sebenarnya permasalahan energi itu pasti analisisnya dari demand dan supply-nya gitu.
Nah, mungkin kita bisa analisis dulu dari supply-nya.
Saya pikir supply ini berkaitan dengan bagaimana produksi kita.
Dalam hal misalnya minyak gitu.
Karena kita sudah mengetahui bahwa lifting minyak ini susah.
Naik lebih dari 1 juta barel per hari.
Nah, ini yang saya pikir.
Dari para capres ini perlu memikirkan gimana caranya.
Investasi di sektor migas ini mengalami peningkatan.
Nah, ini tentu kan perlu ada paket kebijakan yang bisa mengundang investor untuk masuk ke.
Nah, langsung saja ke pertanyaan Mas Iman.
Apa yang ingin Anda tanyakan kepada?
Nah, ini saya pikir satu ya pertanyaan pertama adalah.
Apa sih sektor ataupun kebijakan apa yang akan dilakukan?
Kita bicara pertama misalnya di sektor minyak.
Agar mau masuk ke Indonesia berinvestasi.
Sehingga produksi atau lifting kita mengalami peningkatan.
Saya ingin garis bawahi dulu ya, tadi udah.
Saya singgung sedikit mengenai misalnya PLN gitu loh.
Bagaimana misalnya PLN mampu mengajak sektor swasta bisa ikut bergabung.
Kalau kebijakan sendiri dalam PLN itu ingin menguasai.
Bukan berpartnership secara berimbang.
Bukan hanya dalam konteks kebijakan makro.
Tapi secara technically juga.
Pertamina, PLN, PGN, dan lain sebagainya.
Harus punya model model kerjasama yang bisa menguntungkan kedua belah pihak.
Partnership itu bisa berjalan.
Seperti juga yang kemarin juga dikritisi misalnya di jalan tol dan lain sebagainya.
Bukan malah sekarang ini kelihatannya Indonesia seperti jadi negara sosialis.
Negara yang terlalu dominan.
Padahal kan dengan era seperti ini harusnya bisa mengajak sektor swasta.
Apalagi sektor swasta tentunya punya kemampuan atau keahlian yang lebih dalam hal tersebut gitu loh.
Poinnya saya rasa kita kerucutkan ke arah sana.
Dan kalau kita lihat ya dalam 4 tahun terakhir ini.
Tidak ada suatu kebijakan terobosan terkait sektor energi.
Contoh kalau pemerintahan sebelumnya kita kenal ada konversi energi.
Dari minyak tanah misalnya itu ke gas.
Nah, ini sekarang ini malah belum ada.
Yang ada hanya bagaimana trik.
Kecurangan kalau saya lihat.
Pura-pura menghapuskan subsidi dengan menghapuskan premium.
Ada Pertalite ini kan sebenarnya akal-akalan aja.
Membodohi masyarakat gitu loh.
Yang faktanya nggak ada.
Solar bersubsidi hilang, premium bersubsidi hilang.
Seolah-olah pemerintah tetap pro kepada rakyat.
Tapi fakta di lapangannya nggak ada gitu loh.
Ada yang ingin bertanya apa Mas?
Pertama terkait dengan tadi disebutkan masalah PLN ya.
Saya pikir memang salah satu utama masalahnya adalah di sektor hulunya ya.
Di masalah power generation-nya.
Ini mungkin juga saya ingin bertanya mengenai bagaimana ya.
Bagaimana investasi di power generation, terutama renewable energy.
Karena renewable energy seperti misalnya panas bumi kan investasinya jangka panjang.
Bisa sampai 20 tahun.
Nah, kira-kira apa kebijakan atau strategi yang akan dilakukan?
Agar investasi terutama di
Renewable energy di sektor hulu listrik ini mengalami peningkatan.
Mungkin itu yang menarik.
Intinya kalau saya lihat Strategi dan insentif-insentif juga ya.
Kebetulan saya juga dari sektor swasta ya.
Dari unsur pengusaha.
Pengusaha itu pada prinsipnya kan ingin ada sebuah kepastian.
Money back guarantee lah intinya.
Jadi kan bagaimana terhadap investasi investasi yang nilainya besar dan jangka panjang.
Dan long term itu.
Sebenarnya kan sederhana.
Ada PLN yang di sisi hilirnya ini.
Menjadi take over sebenarnya.
Off taker daripada energi.
Tinggal ada sebuah skema bisnis yang bisa menguntungkan pihak swasta.
Dan menjamin labanya.
Walaupun tentunya labanya ROI-nya harus ditakar.
Sehingga win-win juga.
Jangan sampai juga sektor swasta terlalu besar.
Pemerintah malah merugi.
Tapi selama ini yang kita lihat.
Belum, malah PLN yang saya lihat ini.
Ingin masuknya lebih dalam gitu.
Padahal kan harusnya.
Dia berkutat di transmisinya aja.
Nggak usah berkutat terlalu dalam di sektor hulunya.
Kelihatannya seperti ini kebijakannya dilakukan oleh PLN.
Sudah cukup menjawab kebutuhan belum?
Atau masih jauh?
Masih normatif sekali.
Sebenarnya ada hal yang saya pikir.
Satu kebijakan yang sudah sering diterapkan di berbagai negara.
Dalam mendorong renewable energy.
Nah, ini saya pikir juga salah satu atau.
Perdebatan yang bisa dibahas ya.
Apakah kan feed in tarif ini sudah menjadi best practice di berbagai negara.
Tapi di zaman pemerintahan Jokowi.
Ini dicabut gitu.
Nah, ini saya mungkin bisa menjadi pertanyaan kepada.
Apakah feed in tarif ini akan mau diterapkan kembali?
Atau ya sudah tetap seperti sekarang.
Tidak perlu ada feed in tarif.
mungkin seperti itu
Hal tersebut apalagi Bang Sandi udah sampaikan tadi.
Hal-hal yang memang investasi jangka panjang.
Perlu kepastian dalam money back guarantee ini perlu.
Perlu di apa namanya.
Ada standarnya.
Sehingga orang juga mau investasi juga.
Ya dia merasa happy.
Sudah ada kepastian pengembalian uangnya.
Oke, apalagi yang ingin Anda exercise?
Ya, pertama tadi misalnya.
karena masih menarik masalah feed in tarif sih
Apakah memang mau diimplementasikan apa tidak gitu.
Tapi memang satu kuncinya kan kepastian.
Kalau memang mau feed-in tarif oke.
Kalau mau enggak juga tidak.
Kepastian juga mengenai durasi.
kita harus break dulu pak siman
Nanti kita sudah kedatangan Mas Agus Hari.
Tapi kita akan bergabung dengan Mas Agus.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Oke, sekarang sudah tidak ada kursi kosong di samping Angga Wira.
Karena sudah diisi oleh Agus Hari.
Dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih Mas Agus sudah datang.
2 menit dari Anda.
Kalau kita bicara kedaulatan energi.
Apa yang sudah dan akan dilakukan oleh Jokowi Maruf?
Jika menang di pemilihan presiden nanti.
Iya, makasih.
Yang pertama adalah pasti bahwa energi itu harus pada harga yang terjangkau, gitu ya.
Itu yang pertama.
Nggak cuman bahwa dia itu secara keekonomiannya pas.
Pas dalam arti dia cukup untuk memberikan sumber dana yang cukup untuk produsennya.
Tapi juga cukup murah untuk membelinya.
Dan saya kira satu harga merupakan kebijakan yang memperlihatkan itu.
Yang kedua adalah bahwa dia harus.

Dan itu juga saya kira kebijakan satu harga merupakan satu hal.

itu sebuah pencapaian yang luar biasa.
Dari sebelumnya di Papua itu nggak sampai setengah.
Tapi sekarang hampir semua di Papua itu sudah terlistriki.
Yang terakhir saya kira adalah sustainability.
Jadi dia harus dengan menggunakan sumber-sumber lokal.
Dan kemudian yang kedua sumber-sumber yang berwawasan lingkungan.
Jadi Pak Jokowi itu amat sangat committed untuk mengembangkan teknologi energi terbarukan.
Itu sudah atau itu sudah dilakukan atau akan baru mau akan dilakukan, Mas?
Ini sudah kelihatan kok.
Jadi pangsa energi terbarukan itu naik setiap tahun.
Gitu ya kan.
Sehingga kita bisa lihat bahwa memang komitmen itu dijalankan dengan benar.
Mas Agus sudah memaparkan tadi.
Mas Imad, apa yang membuat Anda paling penasaran dengan program programnya Jokowi JK?
Yang masih ganjel di hati nurani Anda.
Ya, saya pikir memang tadi kalau misalnya bicara masalah energi tentu kita bicara demand and supply ya.
Tadi saya sudah juga tanya ke Mas Anggra Wira mengenai hal ini gitu.
Nah, saya pikir memang tentu masalah supply, tadi sudah kita bahas masalah production dari oil yang.
Tidak selalu mencapai target.
Ini mungkin juga bisa dijawab oleh kubu petahana ya.
Kenapa hal itu tidak tercapai dan apa sih kira-kira yang akan dilakukan agar investasi di sektor minyak ini terus mengalami peningkatan?
Yang itu sebetulnya gini.
Sumber-sumber kita itu banyak sebetulnya masih gitu ya.
Reserve kita juga sebetulnya juga masih banyak.
Permasalahannya kan reserve kita itu banyak ada di tempat-tempat yang
Laut dalam, terus kemudian dan sebagainya kayak gitu-gitu ya.
Jadi dengan harga apa namanya, harga minyak dunia yang sekarang itu jatuh ya dari tahun 2014 kan waktu itu jatuh.
Itu nggak efisien ya.
Keekonomiannya nggak masuk lah ya untuk mengeksplorasi dan mengeksploitasi minyak-minyak yang ada di laut dalam ini.
Saya kira itu gitu.
Dan ya kita banyak kan ininya ya, apa faktor-faktor yang masih bergerak gitu ya.
Untuk melihat apakah dia nanti taruhlah 2 tahun lagi atau 5 tahun lagi harganya akan tetap segini di bawah 80 atau mungkin naik lagi seperti yang sebelum Jokowi 100 120 dolar gitu ya.
Saya kasih kesempatan Bang Angga Wira untuk menanggapi.
Ya tentunya kalau saya tanggapi ya.
Maksudnya pemerintahan sekarang ini masih berkutat dalam konteks sebenarnya minyak bumi.
Padahal kan sumber bahan substitusi yang lain juga banyak.
Contohnya misalnya batu bara.
Tapi problem utamanya kan ongkos produksi yang tinggi juga.
Nah, memang saran saya sebaiknya sebenarnya infrastruktur itu bukan hanya lari ke jalan-jalan tol.
Sebenarnya jalan-jalan di pertambangan dan lain sebagainya.
Yang memang itu bisa membuat efisiensi daripada harga jualnya tadi.
Bisa merasakan harga yang sama juga.
Dan saya juga tadi ingin sedikit.
Apa bukan kritik ya.
Kritik menyampaikan. Kritik juga.
Kritik menyampaikan mengenai misalnya BBM satu harga misalnya seperti itu. Mungkin.
Itu kita apresiasi.
Tapi faktanya di sisi lain kalau kita lihat BBM subsidi seperti premium dan solar itu sudah nggak ada di pasaran gitu loh.
Fakta yang ada seperti ini.
Nah, ini bagaimana sebenarnya dengan hal ini?
Saya sebetulnya ketimbang.
Terus menerus berkutat di teknologi fossil fuel ya.
Teknologi bahan bakar fosil yang sebetulnya juga sebentar lagi akan obsolete.
Yang harus didorong adalah energi terbarukan.
Energi lokal ya.
Yang juga kita punya banyak sekali.
Ada air, ada matahari, ada angin, ada biomasa dan sebagainya yang luar biasa kita banyaknya.
Nah, saya pakai solar panel di rumah saya sendiri, ya kan?
Harganya, harga produksinya per kilowatt jam itu masih lebih murah dari harga kalau saya beli dari PLN gitu. Itu.
Aja udah bagus gitu.
Dan bayangkan kalau itu bisa disebar di seluruh Indonesia.
Belum, Mas Agus?
Jawaban politisi pasti sedang dan akan.
Mas Ibad, apa yang ingin Anda exercise lagi?
Saya mungkin juga tadi sudah sempat dibahas juga mengenai feed in tarif ya.
Saya pikir itu kan sudah menjadi best practice yang sudah berhasil lah di berbagai negara.
Tapi saya melihat bahwa di pemerintahan saat ini mencoba membuat feed-in tarif ini dihapuskan dengan harapan agar sektor renewable energy ini bisa bersaing langsung dengan sektor non renewable energy lainnya.
Yang mana di berbagai negara juga menunjukkan ini nggak mungkin gitu.
Nah, ini yang saya pikir juga menjadi pertanyaan buat kubu petahana gitu.
Solusi atau kebijakan apa sih yang akan dilakukan agar memang renewable energy ini walaupun tadi udah disampaikan akan terus didorong, apa yang akan dilakukan gitu agar bisa.
Sebetulnya gini, kalau dengan harga sih ya sekarang, dengan kebijakan yang ada sekarang, itu sebetulnya sudah visible kok.
Solar panel itu seperti yang saya bilang, harganya itu per kilowatt jam kalau kita hitung itu 1.100, 1.200, ketimbang kalau kita beli di PLN sekitar 1.500 kan.
jadi itu lebih murah udah gitu ya
Udah gitu ya. Dengan policy feed-in tarif yang sekarang. Saya yakin feed-in tarif itu akan diperbaiki sebentar lagi gitu ya.
Jadi saya sih nggak khawatir mengenai kebijakannya nanti.
Kalau kita tadi sudah bicara minyak, sudah bicara renewable energy, ada sektor lain, energi lain yang kalau belakangan ini salah satunya akuisisi Freeport juga menjadi salah satu topik besar kalau kita bicara mengenai energi.
Ada yang mau anda exercise?
Tentu salah satu yang mungkin renewable energy.
Minyak dan yang.
Apa namanya, non renewable lainnya, saya pikir satu adalah tambang ya, apa namanya, batu bara, yang mana sudah menjadi porsi terbesar dalam hal power generation di Indonesia.
Tapi isunya saya pikir berbeda dengan yang lainnya. Isu batu bara ini adalah, ini kan termasuk apa namanya energi yang kotor ya. Nah, ini yang saya pikir menjadi tantangan, kan satu sisi pemerintah sudah mencanangkan menurunkan karbon emisi gitu.
Nah, bagaimana caranya? Saya pikir baik dari calon pertama dan calon kedua memanfaatkan batu bara ini yang kita memiliki dengan sangat besar.
Tapi di saat yang bersamaan menjaga lingkungan.
Itu yang mau Anda tanya ya.
Oke, Mas Agus.
Itu yang paling penting, apa namanya, renewable energy dulu.
Kedua, itu gas.
Batu bara itu baru masuk ke dalam campuran itu bila dibutuhkan.
Jadi pangsanya sebetulnya makin lama makin mengecil.
Jadi itu yang akan memperlihatkan atau memberikan kesempatan buat kita untuk mencapai target penurunan emisi tadi gitu.
Mas Angga Wira, Anda percaya atau Anda punya solusi yang lain?
Enggak, kalau saya lihat sih sebenarnya kan konsistensi dari kebijakan tadi ya, soal konversi energi misalnya, mengenai penggunaan gas gitu misalnya.
Kalau kita lihat selama ini tidak kelihatannya tidak masif.
Misalnya untuk kendaraan-kendaraan umum yang selama ini digaung-gaungkan akan ada konversi bus dan lain sebagainya.
Menurut saya itu nggak kelihatan sama sekali.
Mas, aku jujur aja di Jakarta aja kalau kita mau lihat apa namanya SPBG itu kan sangat sulit sekali, jumlahnya masih sangat sedikit.
mas agwira anda percaya atau anda punya solusi yang lain

mas agwira anda punya solusi yang lain
menurut saya ya komitmennya kalau saya bisa ukur dari angka sampai sepuluh mungkin ya itu masih tiga atau empat
Ingin menggeser sedikit soal batu bara.
Batubara kenapa itu sekarang itu menonjol?
Karena kan batu bara itu mudah dieksplorasi dan dieksploitasi.
Perusahaan yang level menengah pun aja bisa melakukan eksplorasi dan eksploitasi hal tersebut.
Nah, sebenarnya yang menurut hemat saya itu harus ada kebijakan khusus terkait misalnya tadi infrastruktur di sektor.
Batu bara itu seperti di Sumatera, di Kalimantan. Kalau kita lihat contoh misalnya di Sumatera Selatan misalnya.
Itu kan sudah batubara itu sudah sangat menjadi isu politik juga.
Malah di campaign kemarin salah satu gubernur misalnya itu akan menutup misalnya jalan batu bara yang akhirnya terjadi.
Malah industri batubaranya sekarang stuck gitu loh, Mas.
Jadi ada sisi isu lingkungan, isu politik dan juga isu lokal.
Apa yang akan dilakukan?
Ya, menurut saya harus ada perhatian khusus terkait batubara ini dalam konteks bagaimana.
Pemerintah menyediakan suatu infrastrukturnya yang pas.
Oke, Mas Agus silahkan tanggapi. Satu menit.
Jalan kereta api di Kalimantan itu salah satunya adalah untuk angkut batu bara gitu.
Jadi nggak benar juga bahwa pemerintah itu nggak ngapa-ngapain untuk infrastruktur batubara gitu ya.
Tapi terlepas dari itu, saya bilang ya, mengenai kendaraan misalnya.
Itu kita leapfrog lah gitu ya.
Jadi sebetulnya kan transisinya dari apa namanya bahan bakar bensin dan diesel.
Ke gas, terus kemudian ke hibrid, terus kemudian ke listrik.
Sekarang itu kendaraan listrik udah ini kok, udah teknologinya tuh sudah matang gitu ya.
Jadi leapfrog gitu ya.
Dan saya kira sebentar lagi.
Karena tadinya harusnya keluarnya tahun lalu.
Tapi ini masih ada diskusi ini.
Karena interdepnya lumayan ini.
Antara Kementerian SDM dengan Kementerian Industri dan sebagainya.
Sebentar lagi keluar kok.
Jadi jangan khawatir.
Itu Presiden meresmikan satu pabrik motor listrik.
Itu sudah ada target 60 ribu motor listrik yang akan diproduksi tahun ini saja.
Saya rasa jangan sampai jadi wacana.
Sebenarnya kalau bicara misalnya listrik kan ini harusnya bisa menjadi lompatan untuk industri lokal gitu.
Jangan sampai kebijakan ini terkesannya diulur-ulur hanya untuk diintervensi oleh pabrikan motor dan mobil.
Yang memang basisnya adalah bahan bakar solar seperti itu gitu.
Harusnya memang harus lebih cepat lagi lah.
Karena kan percepatannya sangat sangat cepat sekali.
Dan sebenarnya ini bisa menumbuhkan industri lokal saya lihat Mas Agus seperti itu.
Ini sudah cepat atau sama sekali belum cepat atau
Ya kan masih sekarang ini belum ada gitu loh.
Seperti kalau kita beli mobil listrik pun pajaknya masih sangat tinggi sekali.
Bagaimana memacu orang untuk pakai mobil tersebut, kira-kira begitu.
Karena insentifnya itu nanti akan di.
Kita ulas lagi usaha jeda berikut, tetap bersama kami.
Kita sudah melihat ada perbedaannya. Anda bisa milih, terserah Anda mau milih yang mana.
Tapi Mas Iman, apa yang masih Anda penasaran dari dua kandidat ini?
Ya, saya pikir salah satu yang penting adalah.
Masa depan sektor ekstraktif di Indonesia ya.
Bagaimana kan sektor ekstraktif ini sudah bertahun-tahun menjadi dasar dari ekonomi kita gitu.
Nah, ke depan ini seperti apa gitu?
Harusnya kita mulai bergerak dari yang tadinya bergantung kepada sektor ekstraktif.
Menuju ke hilirisasi produk dari produk-produk ekstraktif ini gitu.
Sehingga kita tidak bergantung lagi kepada komoditas komoditas energi ataupun komoditas tambang gitu.
Nah, ini saya pikir justru menjadi kontradiktif di sisi pemerintahan saat ini.
Dengan adanya misalnya ketidakpastian dalam hal misalnya hilirisasi di tambang.
Untuk adanya nilai tambah.
Tapi di satu sisi saya juga tidak melihat ada di capres yang nomor 2.
Bagaimana ini kebijakan ini apakah akan terus dilanjutkan atau mau diganti?
Nah, ini yang saya pikir belum terjawab.
Mas Angga Wira dulu.
Iya, kalau kita lihat sih fakta sekarang kan memang.
Ya boleh jujur.
Terjadi deindustrialisasi ya.
Artinya industri kita tidak tumbuh.
Lapangan pekerjaan kita secara formal tidak bisa menyerap hal tersebut.
Jadi menurut saya harus ada konsistensi program.
Karena di era Pak SBY itu kan sangat didengung-dengungkan soal hilirisasi.
Tapi faktanya sekarang ketika harga sawit dunia misalnya melemah, karet dan lain sebagainya.
Nah, industri penopang di sini yang ya misalnya ya nggak terlalu ya agroindustrinya misalnya.
Yang medium lah itu kan belum apa namanya, belum tergerak gitu loh.
Apalagi kalau kita lihat kemarin banyak yang protes juga soal jalan tol.
Di sisi lain karena industri apa namanya industri pertanian dan lain sebagainya terkena imbas secara langsung.
Tapi di sisi lain agroindustrinya belum punya diperhatikan secara khusus.
Jadi saya rasa kunci utamanya kebijakan dari pasangan Prabowo Sandi.
Akan mengutamakan bagaimana infrastruktur untuk mendukung agroindustri itu bisa kita genjot ke arah sana.
Ya, sebetulnya gini, kalau kita lihat deindustrialisasi itu sudah terjadi sebetulnya lama.
Jauh lebih lama dari 4 tahun masanya Jokowi.
Era Pak Jokowi saja sepertinya.
Karena kalau kita lihat aja ya, dampaknya jatuhnya harga komoditas yang sebetulnya udah 10 tahun nih gitu kan.
Harga minyak, harga sawit, harga batu bara.
Itu dampaknya pada economic growth kita itu sudah sampai tahun 2015 itu kelihatan kok gitu.
Jadi itu udah.
Udah isu lama gitu kan.
Nah, sebetulnya yang saya lihat sekarang sebetulnya gini.
Penguasaan kita dengan industri hulu saja sebetulnya belum cukup baik gitu ya.
Itu sebabnya kita ambil Freeport sebagian besarnya.
Kita ambil itu apa namanya ladang-ladang minyak gitu ya.
Supaya kita semua yang kontrol gitu ya.
Jangan hulunya aja nggak dikontrol, apalagi hilirnya kan gitu.
Di minyak kita makin lama makin besar.
Pertamina itu 2 tahun yang lalu cuma seperempat dari minyak kita diproduksi oleh Pertamina.
Begitu dulu gitu.
Jadi hulunya sudah bagus, kemudian kita merangkak ke hilir.
Dan saya kira hilir itu dengan industri 4.0 sekarang yang sudah keluar beberapa tahun ini, kita.
Saya sih optimis.
Anda lihat gimana step-stepnya memang ini butuh waktu dan.
karena sudah cukup panjang
Industri hilirnya sudah bergerak kan nggak mungkin ada neraca perdagangan.
Kita kan sangat sangat anjlok, artinya kan impor kita dalam konteks ini makin lama kan makin naik terus.
Jadi ya saya rasa ini fakta-fakta yang ada di lapangan.
Saya mungkin government sudah berusaha, tapi kan tidak sasaran atau capaiannya tidak seperti yang direncanakan ya.
saja selama hampir.
hampir empat tahun
Persoalan hulu yang tadi harus dikuasai dulu, baru nanti kita bicara hilirisasi gitu, Mas. Saya rasa itu ya.
Saya rasa itu tidak bisa kita pecah pecahkan antara hulu dan hilir, mana dulu dan lain sebagainya.
Itu kan harus berjalan secara bersama sama gitu loh.
Jadi yang saya lihat juga sebenarnya bukan hanya di sektor pertambangannya saja.
Tapi yang menurut saya.
Karena kita negara agraris yang paling penting gitu kan.
Bagaimana di sektor pertaniannya menurut saya harus juga ada perhatian.
Ini kan ya apa sambung menyambung jadi satu gitu loh.
Jadi yang kunci utamanya menurut kami ya.
Kementerian Trade and Industry ini nanti di eranya Pak Prabowo ini harus digabung gitu loh.
Jangan dipisah-pisah seperti sekarang.
Akhirnya nggak nyambung gitu loh.
Trade-nya maunya impor aja karena kepentingan untuk stabilitas.
Industrinya terabaikan.
Uh.
Kata kuncinya itu adalah value added gitu kan.
Jadi kenapa hulunya harus dikuasai?
Itu supaya kita punya financial resources gitu ya kan.
Dana yang cukup untuk kita kemudian melakukan hilirisasi gitu kan.
Yang penting itu gitu.
Pemerataan kita itu sebetulnya paling bermasalah itu adalah ketimpangan antara desa kota.
Ketimpangan ini sudah makin lama makin tertutup.
Di mana agriculture adalah dominan.
Itu makin lama makin baik.
Nilai tukar petani sekarang jauh lebih baik gitu.
Artinya dengan hasil panen yang sama mereka bisa membeli barang dengan yang lebih banyak.
Saya kira itu memperlihatkan satu indikator yang positif.
Ya, saya sih ingin kritik sedikit ya mengenai tadi soal nilai tukar petani makin membaik.
Faktanya gampang aja nilai.
Nilai impor kita makin tinggi gitu loh.
Garam juga sama.
Jadi di mana tumbuhnya gitu loh.
Mas Agus, nah ini yang mungkin.
Saya lihat sebagai fakta di lapangan sepertinya.
Di dunia ini negara yang apa namanya yang indeks ketahanan pangannya paling tinggi itu kira-kira di mana, Mas?
Produksi agriculture-nya Singapura berapa?
Bicara ketahanan sama kemandirian kan hal yang berbeda.
Itu sektor pangan, itu sektor pangan. Tapi kita bicara energi dulu, Bapak-bapak.
Yang terakhir pertanyaan saya.
Apa yang menurut Anda paling tidak masuk akal, paling tidak relevan dan mungkin hanya angan-angan semata?
Dari program-program yang Pak Jokowi Maruf yang sudah disampaikan Mas.
Ya, saya rasa ini kan petahana kita evaluasi saja.
Fakta di lapangan.
Harga tarif listrik naik.
Masyarakat kecil menjerit dan lain sebagainya.
Fakta-fakta yang tadi saya sampaikan mengenai BBM satu harga.
Faktanya premium di lapangan tidak ada.
Solar di lapangan tidak ada.
Jadi saya rasa silakan masyarakat yang menilai situasi yang dihadapi saat sekarang ini.
Boleh saja bikin suatu program-program yang baik dan ciamik dengan angka-angka yang luar biasa fantastis.
Mas Agus yang terakhir untuk Anda.
Apa yang paling tidak masuk akal sebenarnya dari program, dari pernyataan, dari visi Prabowo Sandi yang sudah diungkapkan?
Susahnya adalah karena belum ada yang dibuat oleh oposisi kan gitu.
Kalau petahana kan sudah tinggal dievaluasi ya.
Apa yang sudah dilakukan gitu.
Tapi kan dari tadi sudah ada program programnya, ingin ini, ingin itu.
Melakukan ini, mengkoreksi ini.
Ya, satu hal sebetulnya adalah gini.
Yang saya baca ada biofuel misalnya ya.
Akan mencampur misalnya bensin dengan alkohol dan sebagainya.
Saya kok curiga itu yang punya pabrik alkoholnya siapa sih?
Itu menurut Anda agak.
Kalau kata Mas Agus.
Oke, terima kasih Mas Agus dan juga Mas Angga.
Mas Imad, terakhir dari Anda.
Evaluasi Anda apakah sudah cukup memuaskan?
Apakah masyarakat masih jauh sebenarnya dari kebutuhan dan keinginan tentang kedaulatan Indonesia?
Saya merasa selama ini perdebatan itu terlalu banyak ke isu isu hal yang populis ya.
Artinya nasionalisme dan misalnya satu sisi Capres 01 membanggakan sudah berhasil menguasai sektor hulunya.
Capres 02 mendorong misalnya katakanlah kemandirian, semua hal nggak boleh ada namanya impor.
Nah, saya pikir perdebatan itu jangan masuk di sisi yang populis dan normatif ya.
Justru yang diperlukan itu adalah di sisi yang lebih teknis kebijakan apa yang mau dilakukan agar sektor energi ini mengalami peningkatan gitu.
Nah, ini yang saya pikir belum terjawab sebenarnya, karena satu sisi kalau bicara mengenai hulunya saja.
Kalau misalnya hulunya saja di
Tapi koneksi antara hulu dan hilirnya tidak ada.
Atau misalnya di hulunya dikuasai oleh satu player dengan hal-hal yang tidak baik misalnya.
Sehingga akhirnya nih sumber daya alam ini bukan justru menjadi blessing ya.
Tapi menjadi kutukan gitu.
Dan menurut Anda capres-capres itu nanti di debat kedua harus menjawab persoalan yang lebih teknis sehingga masyarakat bisa membedakan.
Mana yang satu, mana yang dua, apa yang membedakan satu dengan dua gitu ya Mas Iman.
Mudah-mudahan kita, harapan Anda, harapan kita, harapan kita semua, kita akan terlihat nanti di debat.
Kedua minggu depan mudah-mudahan kita bisa menentukan pilihan kita, terutama capres mana yang paling punya program yang paling sahih, paling masuk akal tentang kedaulatan energi.
Terima kasih Mas Imad, terima kasih Mas Agus, terima kasih Mas Anggawira atas perbincangannya malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.